Berita pertama kita ini mengenai gula-gula atau buat yang siapa aja yang suka sama yang namanya permen.
Kalau di Los Angeles ada sebuah toko yang bisa dibilang surganya permen.
Toko ini menjual lebih dari 170 jenis permen.
Sementara di Jepang ada toko permen yang menjual permen Kunos in the Crystal.
Hingga yang menerima pesanan permen beraneka bentuk termasuk bentuk wajah pemesannya. Hewan mitologi kuda terbang atau Pegasus yang satu ini tak cuma indah dilihat, tapi ternyata juga nikmat. Pegasus Pink ini terbuat dari adonan gula alias permen. Di Jepang, permen yang mirip patung ukiran ini lebih dikenal sebagai permen hias atau amezaiku. Seperti yang diunggah di akun Facebook Ikidane Nippon, amezaiku yang imut ini buatan toko Amezaiku Yoshihara di Sendagi, Bunkyoku, Tokyo. Cuma Pegasus dan kelinci lucu, di akun Instagram Yoshihara Amezaiku, Anda bisa menemukan aneka permen yang awalnya dibuat untuk menarik perhatian anak-anak. Amezaiku ala Yoshihara kebanyakan adalah model figurin dengan ciri khas adonan gula berwarna putih susu. Tak cuma figurin hewan lucu, aneka bentuk yang Anda impikan bisa diwujudkan di toko ini. Sang seniman Takahiro Yoshihara bahkan menerima pesanan permen berbentuk potret wajah. Selain kreativitas yang tinggi, kuncinya menurut